Di Asian Games 2018 mendatang, Istora Senayan akan menjadi arena pertandingan bulu tangkis, salah satu cabang olahraga andalan Indonesia.
Menyambut pesta olahraga bangsa-bangsa Asia tersebut, Istora terus berbenah untuk dapat menjadi salah satu arena olahraga terbaik dengan sarana dan fasilitas yang lengkap.
Kalau renovasi biasanya mengubah bentuk dan wajah bangunan menjadi lebih modern, tidak demikian dengan renovasi di Istora Senayan, Jakarta.
Setelah renovasi ini apa kelebihan Istora bila dibandingkan dengan sebelum renovasi, Pak?
Arsitek yang unik dari Istora waktu dibangun 1962 ini justru kita akan tonjolkan.
Dulu di depan-depan ini banyak ruangan-ruangan tambahan, ruangan untuk VIP, untuk terima tamu. Kita rubuhkan, kita pindahkan di sebelah sana dan di belakang tadi.
Jadi arsitektur ini akan lebih menonjol.
Memperlihatkan bahwa ini stadion yang lama tetapi fungsinya sangat baik.
Jadi kalau dari depan tuh kelihatan seperti awal saat dibuat tahun 1962 ya, Pak?
Walau bentuk Istora dikembalikan seperti awal pembangunan di tahun 1962, namun sarana dan fasilitas di dalam gedung dibuat canggih dan modern.
Kalau fasilitas di dalam tuh apa, Pak, perubahan yang signifikan, Pak?
Orang sekarang ke stadion mau nyaman.
Nyaman, air conditionnya sudah diperbarui, akan yang paling modern.
Kemudian lighting akan dibuat lighting yang lebih terang lagi.
Yang cukup untuk bisa melayani kru-kru dan broadcast supaya bisa siaran langsung dengan high definition TV.
Kalau kursi penonton gimana, Pak?
Kursi penonton kita buat single seat seperti ini ya.
Dengan single seat seperti ini orang datang sudah pasti sesuai dengan nomor tiketnya.
Tidak perlu rebutan, nanti tiket masuknya juga dengan cara digital, tidak lagi sobek karcis, tapi dengan cara yang sangat modern.
Dengan total biaya renovasi sekitar 400 miliar rupiah, seluruh jalur kelistrikan, saluran air, drainase dan jaringan internet di Istora total dibenahi.
Bangunan baru juga dibangun di sisi Istora yang nanti akan digunakan sebagai sarana dan fasilitas pendukung.
Seperti akses untuk penyandang disabilitas.
Kalau fasilitas pendukung di Istora ini gimana, Pak? Ruang ganti, kamar mandi itu akan ada perbaikan nggak sih, Pak?
Wah, ini kamar ganti akan diperluas, kemudian ada ruang untuk medik, ada ruang untuk doping, ada ruang untuk conference pers, ada ruang untuk para pemain sekedar holding room.
Untuk menunggu gilirannya bertanding, kemudian ruangan-ruangan untuk digunakan untuk supporting seperti kafe, semacam itu juga disediakan.
Jadi lengkap sekali. Jadi Istora Senayan ini menjadi stadion indoor yang bisa berdiri sendiri dan lengkap semua fasiliti utamanya, field of play maupun sarana penunjangnya lengkap sekali.
Dengan kapasitas lebih dari 7.000 penonton, renovasi Istora Senayan direncanakan akan selesai.
Bulan Oktober mendatang.
Namun, penataan kawasan di sekitar Istora seperti fasilitas parkir dan pintu gerbang baru akan rampung di akhir tahun ini.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.